Putri Ariani telah kembali ke Indonesia dan langsung disambut oleh teman-temannya dan para guru saat tiba di sekolahnya SMK Negeri 2 Kasihan Bantul.
Putri berhasil menyabet juara 4 pada ajang America's Got Talent beberapa waktu lalu.
Sebagai awal perjalanan karirnya, Putri Ariani mengibaratkan prestasinya itu dengan lagu Loneliness.
Buat teman-teman, Putri cuma mau bilang kalau jangan pernah takut untuk bermimpi dan meraihnya. Percayalah, suatu saat mimpi kita akan jadi nyata. We are able.
Putri mengaku mendapat pengalaman yang berkesan dan bertekad akan terus berkarya.
Putri mengatakan saat ini ia tengah mengerjakan beberapa proyek yang akan menjadi kejutan untuk penggemarnya.
Edo Nurgantara, Bantul, Yogyakarta.